Sektor penerbangan itu tentu normalnya di Indonesia itu kurang lebih 400 pesawat.
Hari ini mungkin baru terisi 200-an.
Nah, karena itu kalau kita lihat harga tiket sekarang mulai melonjak.
Dan ini bukan di Indonesia saja, di seluruh dunia ya, harga tiket melonjak.
Kenapa? Pada saat COVID, banyak industri penerbangan menutup bisnisnya.
Sehingga kalau kita lihat, coba aja di berita-berita, banyak sekali tuh kapal-kapal, pesawat-pesawat terbang parkir.
Dan kita pastikan juga kalau memang nanti kita sudah siap.
Ya kembali sama tugasnya BUMN, kita harus mulai bisa mengintervensi ketika market tidak seimbang.